Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim menghadiri rapat dengar pendapat dengan Komisi 10 pada Kamis siang.
Dalam rapat tersebut, Nadiem mengaku kaget ketika dituding melakukan penyalahgunaan kekuasaan.
Dalam metode pembayaran SPP sekolah swasta melalui aplikasi Gojek, yakni GoPay.
Nadiem yang merupakan pendiri aplikasi Gojek ini menegaskan tidak ada kebijakan dari kementerian yang dipimpinnya.
Untuk meminta sekolah swasta menggunakan aplikasi tersebut untuk membayar SPP.
Dirinya menyatakan sekolah dibebaskan untuk memilih metode pembayaran SPP melalui bank dan dompet digital apa pun.
Mohon maaf kalau saya sedikit jengkel dengan komen-komen seperti ini.
Apa yang terjadi itu di penambahan fitur, Pak, bukan aplikasi, penambahan fitur.
Itu memang suatu rencana yang sudah memang direncanakan bertahun-tahun.
Dan merupakan kompetisi bebas antara kompetisi semua dompet digital di Indonesia.
Saya ulang lagi, tidak akan pernah Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan, terutama menterinya sendiri.
Melakukan apa pun yang melanggar konflik of interest. Ya.
Nadiem juga menambahkan dirinya telah menanggalkan semua kewenangannya di perusahaan startup tersebut.
Sejak ditunjuk sebagai Mendikbud.
Sementara itu, meski mengakui pembayaran SPP menggunakan aplikasi dapat mempermudah masyarakat.
Wakil Ketua Komisi 10 Dede Yusuf melarang adanya arahan dari Kementerian Pendidikan terkait sistem pembayaran ini.
Bahwasanya ada sekolah yang menggunakan metode tersebut, itu adalah hak sekolah.
Tetapi kementerian tidak boleh mendorong, menawarkan, merekomendasikan apa pun untuk membayar menggunakan metodenya.
Sebelumnya dugaan adanya konflik kepentingan disampaikan anggota Komisi 10 DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan Andreas Hugo Pereira.
Dikutip dari detik.com, dalam keterangan tertulis, Andreas meminta Nadiem memberi penjelasan kepada publik.
Lantaran Andreas menduga Mendikbud tersebut merupakan pemegang saham di perusahaan startup tersebut. Tim Liputan.